Bahkan ada nama Emil Dardak juga tuh.
Dari Golkar katanya bisa Emil Dardak tuh.
Karena kemarin Emil Dardak juga pegang peranan penting kan.
Jadi jubirnya Pak Wapres.
Kita tuh kemarin nggak bisa wawancara selain wawancara Emil loh.
Kemudian kamu menyimpulkan bahwa itu dekat.
Berarti kan datangnya bukan dari kubu. Enggak sih, Bukan.
Kata sumberku bahwa Emil Dardak tuh bisa masuk sebagai salah satu calon menteri.
Karena kemarin dia punya kedekatan dengan si Gibran. Kalau Ara.
Kemarin itu nama Ares juga disebut.
Nanti kalau terlalu nyecer nanyanya.
Tapi narasumberku yang lain bilang bahwa nama Ara itu
Karena dia orangnya Jokowi dan dia juga sangat dekat dengan Prabowo.